Seperti biasanya kita jalan-jalan lagi, walaupun lewat sambungan Skype ya. Tapi untuk tahu nih bagaimana suasana atau semarak Ramadan di negeri para nabi, kita sudah terhubung melalui sambungan Skype ada Perdana Karim Prihartato, warga negara Indonesia yang tinggal di Dhahran, Arab Saudi. Kita sapa langsung. Halo, Assalamualaikum Perdana.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Mbak Puspa ya.
Iya, Perdana, kalau di Arab.
Selamat pagi juga. Kalau di Arab nih kan mayoritas warganya Muslim ya. Tapi kalau khusus masyarakat Indonesia sendiri di sana, apa sih yang berbeda atau yang membedakan kegiatan kalau di Indonesia kita suka ada pasar tumpah gitu kan, suka ada buka puasa bersama, bukber itu jadi agenda wajib.
Kalau di sana sama masyarakat Indonesia di sana kayak gitu juga nggak sih?
Hampir sama, Mbak, kalau masyarakat di sini terutama untuk komunitas-komunitas pekerja ya, kami sering mengadakan buka puasa bersama.
Bahkan ada tenda-tenda yang khusus untuk Indonesia. Jadi masyarakat Indonesia swadaya membuat tenda dan membawa ustadznya juga dari Indonesia.
Kita makan yang unik di sini, kita makan kabsa ya, makan apa daging kambing yang besar gitu atau daging ayam yang makan bareng-bareng gitu.
Kayak liwet lah, tapi liwet Arab gitu.
Jadi ada liwetan juga di sana.
Tapi rasanya gimana sih Ramadan?
Rasanya gimana sih kalau Ramadan di negeri Arab?
Negeri kiblatnya Islam, puasanya juga cukup panjang waktunya.
Seperti apa suasananya di sana?
Di sini puasa alhamdulillah lebih dari panjang dari Indonesia.
Kita kalau di Dhahran sendiri subuhnya jam 3.15 pagi, maghribnya jam 6.30.
Dan cuacanya sedikit sangat panas ya, 47 derajat Celcius sampai
Cukup jadi tantangan ya di sana.
Ya, cukup cukup jadi tantangan.
Tapi alhamdulillah di sini kita mendapat suasana religius yang lumayan tinggi ya.
Jadi di sini jam kerja juga berkurang.
Jadi dari 8 jam ke 6 jam.
Terus untuk kegiatan agama sangat-sangat banyak di sini.
Oke, kalau tadi Mas Perdana bilang ada kambing, ada kabsa gitu ya.
Makanan Indonesia mungkin ada nggak sih kalau berkumpul di sana?
Akhirnya ketemu sama.
Warga negara Indonesia kita bawa opor atau apa ya?
Oh, ada semua.
Saya barusan makan sambal pete terasi enak.
Itu jadi kumpul-kumpul sama warga negara.
Bikin sendiri di sini.
Itu ngumpul-ngumpulnya via apa informasinya?
Iya, biasanya teman-teman atau ada pengajian juga.
Ada teman-teman dari komunitas, ada berbagai komunitas di sini.
Jadi ya terutama ada yang bawa istri.
Ada yang apa jadi saling masak-masak aja gitu, potluck atau bareng-bareng kita pesan.
Oke, ini ada informasi.
Oke, Mas Perdana, ada informasi nih buka puasa di Arab Saudi yang cukup viral.
Benar nggak sih katanya ada uang hingga ratusan rial untuk sajian buka puasa di sana?
Oh, saya belum pernah nemu tuh, Mbak.
Cuma memang buka puasa di sini orang narik-narik.
Jadi gratis juga dan orang pengen sekali supaya kita.
Itu buka puasa di tempat dia gitu.
Di masjid atau di tenda gitu.
Mencari keberkahannya harus narik-narik orang ya.
Kalau uang ya, tapi betul.
Tapi kalau uang saya belum pernah nemu.
Belum pernah dengar.

Oke, kalau misalnya ini udah tahun keberapa Ramadan di sana?
Aduh, 14.39 kayaknya, 14.38.
Enggak, maksudnya sudah berapa kali Mas Perdana, berapa kali Ramadan di sana?
Saya di sini hampir 10 tahun, Mbak, 9 tahun lah.
Sudah lama sekali.
Nah, biasanya kalau mau Lebaran.
Kalau mau Lebaran nih, tradisinya apa sih yang dilakukan di sana?
Sebentar lagi Lebaran dong.
Tapi kalau dari Dhahran ke Riyadh kayaknya cukup jauh ya.
Sekitar 4 sampai 5 jam untuk ke KBRI-nya.
Biasanya ngerayainnya atau apa ya?
Selebrasi Idul Fitri itu seperti apa di sana?
Di sini nggak kayak di Indonesia, Mbak.
Banyak takbiran.
Badak Beduk.
Kalau di sini.
Lebaran tuh cenderung apa ya, kurang ramai kayak di Indonesia.
Cuman banyak dekorasi-dekorasi aja gitu.
Kalau warga negara Indonesia sendiri biasanya ngadain sholat Id bareng.
Kalau di KBRI ada di KBRI atau di KJRI.
Tapi kalau nggak ada seperti di Dhahran ini, kita sholat Id bareng-bareng dengan warga Arab biasanya seperti.
Lalu kita kumpul-kumpul habis itu sih.
Jadi ini ya merayakan sendiri-sendiri begitu.
Tapi yang sebelumnya ada informasi kalau ada bagi-bagi gula-gula, bagi-bagi permen kayak Halloween.
Itu benar nggak sih?
Maksudnya sampai terasa sampai Dhahran nggak sih kalau tadi di Dammam kan?
Kalau itu mungkin jadi di daerah Damam, Dahran itu sangat beragam sekali ya tradisinya.
Terutama ada banyak komunitas.
Kalau di Qatif sendiri banyak komunitas Syiah.
Kalau di Dhahran komunitasnya banyak yang Sunni.
Jadi kalau di Syiah sendiri banyak tradisi yang berbeda dengan yang lain.
Mungkin seperti ini bagi-bagi ini.
Tapi kalau saya lihatin sendiri memang anak-anak suka dapat hadiah permen seni.
Kalau setiap Ramadan halawiyah dia bilang.
Apa semacam yang manisan gitu.
Dan kalau Lebaran dikasih undian.
Sama kayak orang Indonesia kalau Lebaran dikasih duit.
Mungkin asalnya dari Arab juga itu.
Dapat ini ya, angpaunya jadi yang manis-manis di sana.
Tapi sudah 10 tahun, 9 tahun tinggal di Arab Saudi, tinggal di Dhahran.
Ada rencana mudik nggak sih?
Saya dapat informasi orang Bekasi ya.
Mudik nggak nih ke Bekasi?
Iya, saya biasa tiap tahun mudik sih, Mbak.
Karena sepi di sini.
Iya, agak sepi. Iya. Jadi
Kalau mau ke Mekah, Madinah itu sepi sekali, jadi enak.
Jadi rencana ada pulang ke Bekasi ya tahun ini juga?
Baik, terima kasih banyak loh Mas Perdana Karim Prihartanto.
Sampai ketemu di Bekasi, saya juga orang Bekasi.
Terima kasih banyak.
terima kasih banyak